ini persoalan yang harus diselesaikan oleh banyak orang banyak kepala duduk bersama
Kaitkan selalu dengan Pak Anies Baswedan, atau ini masih sisa-sisa dari sentimen elektoral yang kemarin-kemarin, Mas Elvan? Oke, Reinhard, menarik ya. Kalau udah banjir itu udah jadi satu ya isu antara isu sosial dan isu politik itu selalu begitu, Jakarta apalagi. Tapi kalau kita lihat sebenarnya kan BMKG sudah memberikan peringatan dini ya dari hari Rabu kemarin bahwa tanggal 18 sampai 19 Februari akan terjadi banjir di beberapa daerah. Peringatan itu kan sudah jauh-jauh hari dan bahkan Wagub DKI sudah menyatakan beberapa bulan lalu bahkan menyatakan bahwa rawan banjir di musim hujan kali ini. So
apakah pak ribuan amil apakah pak anies apakah gubernur banten duduk bareng untuk mencari gimana solusinya

kemudian dilanjutkan oleh pak basuki cahaya purnama ini sudah mulai dibicarakan
Di dalam tol ada apa? Berarti kan ada sistem yang nggak jalan. Entah itu ada apa, misalnya ada pendorong airnya yang untuk ngebuang tidak jalan atau apa. Saya kira banyak yang harus dievaluasi. Ada beberapa tanggul yang juga jebol. Lagi-lagi kemudian Pak Anies hadir dengan

Dan Pemprov DKI sudah tahu bahwa Jakarta ini rawan banjir, tahu situasinya, tahu potensi bahayanya. Dan mohon maaf, berarti dengan kondisi kayak gini berarti persiapannya belum maksimal. Oke, baik. Mbak Dewi Savitri, ini apakah kebijakan atau gagasannya yang belum ada, yang belum konkret dalam menangani banjir, atau apa problemnya? Bagaimana kita melihat, Mbak Dewi Savitri, banjir yang kembali mengepung ibu kota, bahkan sebagian wilayah juga di sekitar ibu kota. Mbak Dewi juga

Bahwa situasinya juga terjadi di
dan sebenarnya jawaban jawaban itu sudah disiapkan sudah ada
tetapi bagaimana itu apakah itu benar benar dilaksanakan apakah itu benar benar dilakukan
benar benar mereka saling ketemu untuk mencari solusi yang paling pas itu tidak ada
Akan dibangun situ, di mana akan dibangun bendungan sehingga air itu tidak langsung masuk Jakarta, tapi mampir dulu ke titik-titik aman, titik-titik serapan gitu. Itu akhirnya tidak berlanjut ya, kita tidak melihat ada kelanjutan dari policy-policy semacam itu. Jadi kalau pertanyaannya Reinhard tadi, apakah ada persoalan di kebijakan, apakah betul? Kita sudah tahu dan sebenarnya jawaban-jawaban itu sudah disiapkan, sudah ada. Tetapi bagaimana itu enforcement, bagaimana
Dan ini juga diskusi yang kemudian kerap kali berulang setiap banjir kita membahas, kita soroti ini lagi.
Tapi pada akhirnya banjir tetap ada.
Dan cenderung jadi salah menyalahkan begitu Mbak Dewi.
Ini bagaimana? Apalagi kemudian kalau tadi Mas Elvan juga katakan Pak Anies juga sudah mulai menyampaikan narasi ini.
Banjir kiriman dari daerah Bogor misalnya atau Depok atau mana.
Ini tadi masalahnya, komunikasi juga penting antara para kepala daerah.
Bagaimana Mbak Dewi?
Saya kira sebenarnya saya nggak ngerti di persoalan sesungguhnya apa.
Apalagi kalau kemudian kita tahu ya jarak hampir tidak ada jarak.
Komunikasi jarak itu kecil sekali antara.
Katakanlah kalau Pak Anies dan Pak RK misalnya mau duduk bareng, atau dengan Gubernur Banten misalnya mau duduk bareng, tiga.
Tiga pihak itu ditambah mungkin Kementerian PUPR misalnya, atau BMKG misalnya, semuanya duduk bareng.
Oke, setahun ini apa yang akan kita lakukan, prioritasnya apa, what we do together gitu ya.
Mau duduk bareng.
Kemarin kan juga sudah ada narasi yang muncul ya, wacana yang muncul yang mengatakan ini pemerintah pusat aja deh yang ambil alih gitu.
Ini akan jadi ini ya, kayak bola yang ditendang ke sana, apakah ke Jawa Barat apakah ke Jakarta gitu.
Ini nanti akan jadi makin rumit, tadi Mas Elvan mengatakan.
Situasinya nggak bisa dipisahkan lagi antara sosial dan politik.
Mengingat 2024 mungkin Pak Anies akan maju jadi calon presiden, mungkin Pak RK akan maju jadi calon presiden.
Jadi urusannya kita akan disandera oleh urusan-urusan itu terus.
Kalau hal-hal yang sebenarnya substantif, signifikan itu tidak segera dilaksanakan, dikerjakan. Oke, baik.
Mas Elvan, kita punya tugas untuk menjernihkan publik agar kemudian tidak mencampur adukan antara problematika sosial dengan kepentingan-kepentingan politik.
Tertentu kalau kita bicara soal banjir karena irisannya sangat tipis di sana.
Nah, bagaimana apa yang kemudian harus kita soroti terhadap pemerintah, mungkin Pemprov DKI Jakarta?
Karena kemudian kita juga tahu bahwa BMKG masih memprediksi di minggu depan kira-kira juga masih terjadi hujan lebat.
Dan seperti tadi sudah kita bahas, di awal-awal sebetulnya.
Juga sudah diingatkan oleh BMKG bahwa ada potensi banjir akibat hujan lebat ini.
jadi apa yang harus kita lakukan sekarang
Mereka lakukan sekarang? Mereka kan para tokoh-tokoh nasional, Pak Anies pernah jadi menteri.
RK sudah mulai dari awal dari wali kota, kemudian jadi gubernur sekarang.
Kenapa kok mereka duduk bersama cari solusi, bahu membahu koordinasi sama Jokowi.
Kan presidennya Jokowi juga mantan gubernur DKI.
Pak Jokowi juga pasti punya segudang persoalan soal banjir DKI.
Dan beliau kan sudah naik duluan kan.
Dan sehingga masih banyak persoalan yang kemudian.
Mungkin sekaranglah waktunya diselesaikan bareng-bareng.
Pak Jokowi, Anies, dan TRK, tiga daerah ini yang selalu lempar-lemparan kan soal asal muasal banjir.
Kalau presiden ikut campur kan lebih baik, lebih cepat masalahnya selesai.
PU nya akan cepat, kalau ada normalisasi akan cepat dieksekusi.
Kalau diperlukan dukungan-dukungan lebih mudah daripada provinsi jalan sendiri gitu loh.
Jadi saya kira sekarang waktunya, Reinhardt, untuk koordinasi membuktikan bahwa kepentingan bangsa, kepentingan rakyat itu di atas segala-galanya.
Jangan sampai kemudian mereka terlibat dalam persoalan politik praktis.
Kan kritiknya tajam kan ke Pak Anies.
Ini belum ada kerjanya dan lain-lain.
Pak Aniesnya juga ngomong bahwa ini juga dari mana dari mana.
Coba kepentingan masyarakat di atas kepentingan pribadi.
Jadi sekarang duduk bersama selesaikan.
Buktikan bahwa kita nggak kalah dengan banjir.
Kalau lawan banjir kita bisa menang ya masalah yang lebih besar bisa kita atasi.
Tapi kalau saat banjir kita kalah, kita melihat Kemang misalnya kemarin.
Bagaimana komplek perumahan tiba-tiba menjadi sungai.
Bagaimana jalan tol menjadi sungai.
Itu kan kalau orang yang baru pertama ke Indonesia mungkin bingung.
Disangkanya itu kanal banjir itu.
Padahal itu tol gitu.
Culture gitu. Nah, hal-hal kayak gitu artinya duduklah bersama, selesaikan bersama-sama.
Dan bikin rakyat itu tersenyum.
Kali-kali lah. Kalau ini beres, kemudian mereka nyapres, ya itu memang layak gitu.
Baik, Mbak Dewi Savitri.
Bahkan sampai malam hari ini pun masih ada sejumlah titik yang masih terendam banjir.
Belum surut juga banjirnya.
Kita bicara kemudian bagaimana evaluasi terhadap Pemprov DKI.
Katakanlah karena kita kemudian di Jakarta yang menjadi apa?
epicentrum yang juga menjadi sorotan publik.
Apa yang kemudian harus dilakukan oleh stakeholder terkait?
Gubernur Pemprov DKI Jakarta.
Karena ini sudah diprediksi oleh BMKG bahwa curah hujan juga.
Masih akan tinggi di tanggal-tanggal tertentu?
Saya kira penting sekali Pak Anies menampilkan leadership.
Terutama pada saat-saat yang krusial seperti sekarang ini.
Dalam posisi bahwa situasinya memang sangat buruk.
Ya, harus diakui bahwa situasinya buruk.
Dalam situasi bahwa yang terdampak oleh banjir itu ada ratusan RT misalnya, ya.
Dan kemudian disampaikan kalau perlu, dan ini belum sering kita dengar gitu ya.
Dan ini tradisi yang menurut saya sangat baik mestinya.
Minta maaf saja sama warga DKI dan sekitarnya.
Bahwa upaya untuk mengatasi persoalan banjir belum berhasil.
Masih ada banyak persoalan.
Karena itu beliau sebagai gubernur, beliau sebagai kepala daerah.
Kalau merasa bahwa ada hal-hal yang harus dilakukan, maka perlu dilakukan.
Dan itu perlu dukungan banyak orang.
Kalau meminta dukungan banyak orang, kita mulai dengan posisi bahwa.
Kita memang masih banyak kekurangan.
Itu akan jauh lebih baik daripada membangun narasi yang defensif.
Bahwa ini kiriman dari Depok, kiriman dari Bogor, kiriman dari
Betul, itu tidak salah.
Tetapi akan jauh lebih baik kalau kita.
Sudah tahu bahwa posisi kita adalah kesalahannya di sini, di sini, dan di sini.
Dan karena itu yang perlu diperbaiki.
Bahwa kemudian saya yakin apa pun usaha Pak Anies.
Itu akan mentok di berbagai titik kalau tidak ada koordinasi dengan tadi disebut Mas Elvan.
Di Jawa Barat maupun di Banten.
Dan perlu dukungan dari pemerintah pusat.
Mengingat sebagian besar dari aset-aset DKI yang kena banjir.
Maupun masyarakat DKI yang kena banjir.
Itu adalah bagian yang sangat krusial dari pemerintahan pusat saat ini.
Sehingga kemudian menjadi tidak ada alasan untuk tidak tampil bareng gitu.
Jadi evaluasinya adalah bahwa masing-masing pihak yang berkepentingan ini.
Mereka perlu duduk bareng dan kemudian mengevaluasi, mengakui bahwa masih banyak kesalahan.
Masih banyak kekurangan dan karena itu kita harus bergerak dari sini.
Kalau enggak nanti kita nggak move on ya.
Seolah-olah persoalannya itu berkutat di media sosial terus.
Yang satu menyalahkan tim yang satu, tim Hore yang satu menyalahkan tim yang satu. Dan
Dan kita tetap kebanjiran terus gitu.
Padahal seperti disampaikan tadi, beberapa titik masih terendam loh sampai saat ini.
Ini mau kita biarkan sampai kapan?
Oke, baik, menarik.
Mbak Dewi dan juga Mas Elvan yang juga tidak kalah penting dan berdampak terhadap publik.
Kalau banjir tentu berdampak terhadap publik, apalagi ini adalah masalah sosial begitu ya.
Dan juga kebijakan.
Yang juga tidak kalah penting adalah ketika Undang-Undang ITE mulai dihembuskan.
Agar ada revisi disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Ini berkaitan sekali dengan kehidupan sehari hari masyarakat.
Karena kerap kali undang-undang ini menjadi polemik di tengah masyarakat.
Apakah kita melihat bahwa ini adalah angin segar bagi demokrasi?
Angin segar bahwa ada upaya untuk merevisi Undang-Undang ITE yang kerap kali berpolemik.
Atau ini hanya retorika politik saja dari Presiden Joko Widodo?
Kita bahas di segmen berikutnya Editorial View.
kami kan segera kembali saat lagi
kami akan mencoba untuk mencoba
kami akan mencoba untuk mencoba

kami akan mencoba untuk mencoba
kami akan mencoba untuk mencoba
kami akan mencoba untuk mencoba
Anda kembali di Editorial View, saya masih bersama Mas Elvan dan juga Mbak Dewi Savitri.
Tadi kita sudah banyak membahas soal polemik banjir di ibu kota dan juga nama Anies.
Yang kerap kali kemudian menjadi sorotan ketika banjir datang di ibu kota Jakarta.
Yang kemudian juga tidak kalah menarik dan menuai sorotan pekan ini adalah.
Revisi Undang-Undang ITE yang dihembuskan oleh Presiden Joko Widodo.
Kita coba dengarkan kembali apa kemudian pernyataan terkait dengan revisi Undang-Undang ITE dari Menko Polhukam Mahfud MD.
Jadi sekarang ini Kemenko Polhukam sudah membentuk dua tim.
Satu tim yang bertugas untuk membuat interpretasi yang lebih teknis.
Dan memuat kriteria implementasi dari pasal-pasal yang selama ini sering dianggap pasal karet.
Nah, itu nanti akan dilakukan oleh Menkominfo, oleh Kementerian Kominfo.
Di bawah koordinasi Polhukam untuk menggarap itu.
Lalu tim yang kedua, tim rencana revisi Undang-Undang ITE.
Nah, karena kan ada gugatan bahwa katanya undang-undang ini.
Mengandung pasal karet, diskriminatif, membahayakan demokrasi.
Tim ini akan mengundang pakar, akan mendengar PWI, akan mendengar ahli, semua ahli akan didengar.
LSM, gerakan pro demokrasi akan didengar untuk mendiskusikan benar enggak bahwa ini perlu revisi.
Kalau memang perlu revisi, mari kita revisi. Kita akan diskusi.
Jadi dua tim ini akan sudah mulai bekerja hari Senin.
Hari Senin tanggal
Bulan Februari ini.
Baik, jadi tampaknya kita belum tahu apakah kemudian Undang-Undang ITE ini akan direvisi atau hanya dibuat interpretasinya saja.
Sebagai pedoman yang kemudian juga mulai dihembuskan oleh sejumlah politisi dan mulai juga diperbincangkan.
Sementara desakan dari sebagian masyarakat juga mulai kencang untuk segera melakukan revisi.
Saya ke Mas Elvan dulu. Mas Elvan, dari perkembangan soal revisi Undang-Undang ITE ini apa
apakah kemudian anda melihatnya
Apakah kemudian Anda melihat bahwa ini akan kemudian bisa menjadi revisi dengan sejumlah pasal karet dicabut atau dihapuskan?
Atau hanya berwujud nantinya pedoman atau interpretasi saja?
Saya tertarik ya ketika Pak Jok tertarik menarik ini sedikit ke belakang.
Jadi Pak Jokowi waktu itu ya beberapa minggu lalu ya, tiba-tiba menyatakan bahwa beliau minta dikritik.
Beliau minta dikritik dan itu menarik karena itu keluar langsung dari Pak Presiden gitu.
Waktu itu muncul pertanyaan kenapa kok Pak Jokowi sekarang baru sadar minta dikritik.
Ternyata setelah dicek ternyata memang ada penurunan indeks demokrasi dan lain-lain.
Ya, yang potretnya kita di bawah Timor Leste dan lain-lain, di bawah Malaysia dan lain-lain. Itu adalah awalnya.
Ketika muncul dan minta dikritik, semua orang kan senang dong ada minta dikritik.
Kemudian KSP membuka pintu untuk kritik dan lain-lain.
Tapi kita masih bertanya-tanya, apakah ini sebuah statement retorika atau ini benar?
Ternyata nggak lama kemudian Pak Jokowi sendiri menyampaikan bahwa.
Undang-Undang ITE ini perlu direvisi karena ada sejumlah pasal karet.
Ini menarik karena kita tahu Pak Jokowi punya banyak sekali apa ya buzzer lah ya, di buzzer pendukung beliau itu kan banyak ya.
Dan memang itu banyak yang terucap.
Dan itu luar biasa ketika ada yang mengkritik bahkan seorang Yusuf Kala.
Seorang Jusuf Kalla itu bahkan ketika Pak Jokowi mendapat kritik menyatakan bahwa.
Bagaimana cara mengkritik tapi tidak berurusan dengan hukum.
Hal yang sama juga keluar dari Pak Kwiki.

Kemudian statement Jokowi untuk merevisi Undang-Undang ITE ini kan betul-betul jadi angin segar.
Angin segar. Pertanyaannya sejauh mana angin ini menyegarkan?
Apakah ini betul-betul menyegarkan kebebasan?
Atau ini kita harus menunggu sampai tuntas betul ini?
Ketika apa namanya, kita tahu undang-undang ITE ini sudah 10 kali digugat ke MK dalam catatan detikcom.
Dan semuanya digagalkan, tidak ada satu gugatan pun yang dikabulkan.
Dari mulai dari pencemaran nama baik, kemudian apa namanya ujaran kebencian.
Dan lain semuanya patah.
Jadi ketika presiden punya inisiatif, mestinya ini bisa dieksekusi.
Pak Mahfud sudah bikin tim.
Persoalannya adalah DPR sekarang sedang ada deadlock tentang beberapa undang-undang.
Selain memasuki reses dan lain-lain.
Seperti kita ketahui kalau itu dimasukkan ke dalam prolegnas pun.
Itu akan makan waktu yang cukup panjang.
Perdebatannya akan sangat banyak.
Sebetulnya akan lebih mudah kalau presiden mengeluarkan perpu.
Jadi pasal karet yang dimaksud Presiden.
Bisa mengundang tokoh-tokoh, akademisi dan lain-lain.
Kemudian dicek mana yang membahayakan, mana yang dinilai mengganggu kebebasan.
Kemudian bikin perpu.
Nanti urusannya dengan DPR, kita bahas dengan DPR tentang pengesahannya gitu kan.
Karena presiden punya wewenang untuk itu.
Saya kira lebih cepat lebih baik dan.
Kalau Pak Presiden lebih cepat mengeksekusi ini.
Saya kira akan jadi legasi yang baik untuk Pak Jokowi itu ya.
Jadi beliau sendiri yang menyelesaikan persoalan yang banyak sekali kritik-kritik di masyarakat.
Beliau sendiri yang menyelesaikan.
Saya kira begitu, Renat.
Oke baik, Mbak Dewi Savitri, dalam diskusi baik di layar.
Ataupun ketika di forum editorial kita.
Kita selalu mengangkat kemudian juga soal revisi Undang-Undang ITE.
Ini sejak kemudian yang tadi Mas Elvan katakan.
Pak Jokowi minta dikritik, kita sudah angkat.
Sampai kemudian ini terus berkembang.
Sampai ada besok kabarnya akan diumumkan tim-tim tadi itu yang disampaikan oleh Pak Mahfud MD.
Bagaimana sepanjang sejak awal Pak Jokowi minta dikritik,
Kemudian muncul wacana untuk merevisi.
Sampai dengan hari ini kita melihatnya bagaimana Mbak Dewi Savitri soal revisi Undang-Undang ITE ini?
Khusus untuk isu Undang-Undang ITE sampai titik ini lebih banyak kebingungan.
Daripada kejelasan yang sudah kita dapat ya dari apa yang disampaikan oleh para pejabat negara ini.
Pertama, Pak Jokowi lebih dari satu kali dalam forum yang terbuka mengatakan beliau mengatakan akan merevisi.
Merevisi undang-undang itu mengamandemen.
Undang-undang ini kan mengubah undang-undang ya.
Tidak mengatakan akan ada interpretasi, tidak mengatakan ada kita perlu membuat aturan ini dan itu gitu.
Tidak ada disebut sama sekali.
Termasuk salah satunya adalah dalam forum para pimpinan redaksi yang dilaksanakan pekan ini gitu ya.
Dan dalam forum tersebut Pak Presiden sekali lagi seperti disampaikan oleh CNN Indonesia juga yang hadir dalam kesempatan itu.
Mengatakan bahwa beliau berkeinginan untuk merevisi karena ada undang-undang ini sebagian dianggap bermasalah.
Tetapi ketika sampai pada tataran para pelaksana ya, para pembantu terdekatnya termasuk Pak Mahfud yang tadi kita dengar.
Itu dua-duanya tidak ada sama sekali jaminan soal revisi.
Yang pertama mengatakan bahwa akan membuat aturan interpretasi.
Yang kedua, tim yang akan membicarakan soal revisi tetapi mendengar dulu dari para ahli.
Dari pihak pihak yang dianggap berkompeten tentang apakah benar diperlukan revisi atau tidak.
Jawabannya kan bisa dua, apakah benar nanti ujungnya revisi atau kemudian tidak jadi revisi.
Artinya apa? Bahwa tidak ada jaminan bahwa ini akan betul-betul direvisi. Gitu.
Sementara di luar ya, setidak-tidaknya di media sosial.
Sambutannya sudah sangat gegap gempita ya, banyak pihak yang merasa bahwa ini kesempatan yang sudah lama ditunggu.
Pasal-pasal karet ini yang dianggap selama ini.
Diri, kemerdekaan berpendapat, merugikan orang lain.
Hal-hal yang disoroti oleh Pak Kwik Kian Gie, Pak mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla,
Yang semuanya kemudian berujung pada kekhawatiran nanti diciduk polisi.
Kalau memakai istilah verbatimnya Pak Kalla itu kan.
Bagaimana caranya mengkritik tetapi tidak ditangkap polisi gitu.
Nah, pada titik ini saya kira kita menunggu kejelasan saja yang paling jelasnya itu di mana gitu.
Apakah Pak Presiden serius dengan wacana revisi ini?
Apakah ini angin surga?
Atau kalau kita di redaksi suka menyebut istilah PHP gitu ya. Ini harapannya betul-betul apa palsu gitu ya.
Apakah benar-benar ujungnya itu kita akan melihat undang-undang yang lebih justified gitu ya, yang
Yang ketika dilaksanakan itu tidak kemudian punya double interpretasi yang bisa dipakai.
Untuk membuka suara-suara kritis terhadap pemerintah.
Jangan dilupakan bahwa peran undang-undang dan pasal-pasal dalam Undang-Undang ITE ini sangat sentral.
Dalam upaya untuk setidak-tidaknya membantu memperluas wacana-wacana yang diberikan oleh pihak penguasa gitu.
Dan ini bisa dilihat dari panjangnya daftar orang-orang yang selama ini dikenal sebagai orang-orang yang kritis.
Gitu ya, dan kemudian ternyata dilaporkan kepada polisi akibat pernyataan mereka.
Paling umum di media sosial. Jadi saya kira kita tunggu kejelasannya itu seperti apa, mana yang lebih kredibel, apakah presiden, apakah para pembantunya. Jadi.
Jadi ini masih abu-abu. Tapi kemudian kita juga tahu bahwa ada pembentukan tim yang nanti juga satu tim.
Tadi juga Mbak Dewi sudah tegaskan bahwa ini satu tim menurut Pak Mahfud yang tadi juga kita dengarkan.
Akan membuat semacam pedoman ataupun interpretasi. Mas Elvan, kalau kemudian hanya sekedar pedoman ataupun interpretasi.
Ini apa dampak sosial dan juga secara hukumnya kepada masyarakat? Apakah ini jadi semakin membingungkan atau bagaimana?
Jangan lupa Indonesia itu negara yang dipimpin oleh seorang presiden. Ya.
Kalau presiden sudah ngomong revisi kemudian anak buahnya cuma bikin interpretasi, ya saya copot aja menurut saya.
Itu main-main namanya, Mas. Iya. Kan Reinhard, ya kan Presiden kan memberikan garansi bahwa undang-undang ini pasal karet.
Presiden sudah ngomong ini pasal karet. Bayangkan sampai seorang presiden yang ngomong ya.
Artinya presiden sendiri yang sadar. Dan beliau, Pak Jokowi itu sadar bahwa ini bisa jadi persoalan di masyarakat.
Melihat fenomena seperti ini dan lain-lain.
Nah kemudian kalau anak buahnya malah bermain-main, apa seolah-olah bahwa ini cukup diinterpretasikan lagi.
Menurut saya Pak Presiden harus lebih tegas lagi ke bawah ya.
Jangan sampai terulang lagi. Kemarin kan udah ada reshuffle kabinet juga kan. Jangan sampai nanti ada reshuffle lagi.
Saya kira begitu, Reinhardt. Janganlah presiden dinegosiasi gimana sih?
Kalau presiden sudah khawatir, presiden sudah perintah, maka jalankan.
Itulah negara gitu. Jangan berpolitik kalau.
Karena kalau berpolitik maka saya kan tadi saya sampaikan bahwa kalau ini direvisi akan jadi legasi demokrasi untuk Pak Jokowi.
Sebaliknya kalau ini dinegosiasikan, kemudian tidak dijalankan seperti arahan presiden, yang terjadi adalah sebaliknya.
Pertanyaannya Pak Jokowi mau nggak menjadi presiden dua periode sipil pertama pilihan langsung dengan legasi yang baik.
Sebenarnya kan mau kan? Nah kalau mau maka dalam hari ini Pak Presiden harus kontrol langsung sih, Reinhardt.
Baik, Mbak Dewi Savitri, kalau kemudian hanya sekedar pedoman atau
Interpretasi ini kan juga dalam sejumlah anggota DPR begitu ya, tidak kan belum juga menyepakati soal ada revisi.
Ada yang juga masih mendorong untuk dipedomankan saja.
Ya, Mbak Dewi, silakan.
Ya, saya kira tadi sudah ada beberapa opsi yang bisa diambil ya.
Mas Elvan menyebut bisa saja Perpu.
Tetapi kalau mau lewat proses pembahasan di DPR.

Sebenarnya tidak.
Mustahil juga bahwa pembahasannya pasti akan.
pengguna juga akan mencolong nah pertanyaan tentang anggota dari dpr dengan protection of the north place
terima kasih omdat graduate hari ini
juga lebih sering patreon penikmati ini
itu jatuh ya
Antara yang ingin mempertahankan itu dan
Presiden perlu menegaskan, menjawablah.
Yang benar yang mana?
Beliau sendiri sudah mengatakan berkali-kali.
Nggak ada visi menteri kan.
Yang ada adalah visi presiden.
Presidennya menyebut revisi. Oke.
Sebelum kita sampai ke
DPR, sebelum kita bicara soal DPR, di
Saja. Apakah kalau seorang presiden
Memberi mandat untuk.
Membuat tim untuk revisi, maka.
Kemudian perlu direduksi.
Interpretasi saja. Jangan lupa.
Bahwa ada sekian banyak undang-undang.
Di Indonesia tidak ada.
Kan yang aturan pemerintah untuk
Menginterpretasi undang-undang A, undang-undang B.
Undang-Undang C. Kenapa ini kemudian
Dan apa fungsinya? Secara legal formal.
Formal bagaimana posisi interpretasi.
Terhadap undang-undang itu dipakai.
Dari kacamata siapa?
Interpretasi ini ukurannya dipakai.
Bukannya menjadi solusi.
Justru menjadi persoalan nomor dua.
Jadi pasal karet menjadi makin karet.

Nanti bergumul terus pada titik itu. Gitu. Jadi nggak keluar-keluar.
Dari situ. Jadi kalau.
Posisi kita adalah.
Kita sebenarnya ingin bertanya saja.
Presiden itu visinya yang mana?
Itu menjadi penting ya Mbak Dewi karena.
Karena kalau presiden sudah mengatakan.
Tadi Mas Elvan katakan harusnya.
Revisi, ada pasal pasal karet. Mengapa kemudian
Implementasinya ke bawah menjadi.
Bermacam-macam begitu ya Mbak Dewi Savitri, gimana?
Pertanyaan utamanya adalah itu.
Ini niat nggak sih mau revisi, kira-kira gitu. Oke.
Ada dua tim yang sudah dibentuk.
Yang akan dibentuk oleh Pak Mahfud MD.
Mungkin juga besok akan diumumkan.
Kinerja akan seperti apa apa saja kemudian.
Poin-poin yang akan dilakukan.
Dari pandangan Anda, perspektif kita.
Sebagai media kemudian melihat.
Dua tim yang akan dibentuk oleh Menko Polhukam ini.
Sebaiknya kemudian berfokus.
Kepada apa? Dan ada hal-hal.
Apa saja kemudian yang harus dilakukan oleh tim ini?
Agar polemik revisi Undang-Undang ITE.
Tidak lagi kemudian menjadi menggantung.
Atau membuat orang jadi bingung akhirnya?
Oke Renhat, jadi tadi Mbak Dewa juga sudah sampaikan.
Tidak ada visi menteri, ada yang visi presiden ya kan.
Kalau dari kutipan Presiden.
Kalau kita wartawan kan pegangannya kepada pernyataan presiden. Ya.
Karena kalau kita meleset pernyataannya.
Kita melanggar kode etik, kita kena sanksi.
Persoalannya kalau menteri.
Beda kalimat dengan presiden kena sanksi atau enggak.
Kan targetnya di presiden.
Pernyataan presiden adalah.
Bahwa ada pasal karet, pasal karet.
Kira kalau pasalnya pasal karet.
Kemudian solusinya apa? Solusinya ya direvisi.
Apalagi solusinya kalau sudah karet.
Kalau sudah karet terus tidak diganti.
Nggak bisa. Bisa dikasih karet itu nggak bisa dikasih batasan.
Sepanjang dia ditarik, dia akan terus memanjang.
Begitu dijebret akan kesakitan.
Jadi saya kira siapa pun tim yang dibentuk Pak Mahfud.
Tentu Pak Mahfud seorang akademisi.
Punya pengalaman jam terbang tinggi.
Di MK segala macam.
Mestinya tim yang dibentuk tentu punya kredibilitas, punya kompetensi yang baik.
Dan kompetensi yang baik.
Jadi saya sih tidak ragu ya, belum tahu nama-nama siapa.
Tapi saya yakin kok pasti akan cukup kuat lah tim itu.
Dari tim yang dibentuk Pak Mahfud sebenarnya ada tujuannya.
Jadi siapa pun tim yang dimasukkan ke dalamnya.
Komposisinya seperti apa, yang paling penting ada tujuannya.
Tujuannya adalah menghapus pasal karet.
Jadi itu goalsnya semoga.
Tim yang dibentuk Pak Mahfud itu nanti bisa menjawab.
Dari Pak Presiden.
Sehingga Reinhardt, masyarakat.
Tidak menyepelekan amanatnya presiden.
Presiden sudah bilang pasal karet.
Orang udah lega ya kan, berharap nanti kalau ngeritik nggak.
Nggak mudah kena kasus gitu.
Nggak mudah dilaporkan, lebih terbuka.
Negara mau dikritik gitu.
Saya kira jangan sampai meleset dari tujuan itu, Reinhardt.
Presiden sekali lagi kita tunggu.
Dalam revisi Undang-Undang ITE supaya tidak.
Jadi ke mana mana yang tadi Mbak Dewi katakan.
Orang jadi bingung akhirnya nanti. Kita akan.
Lihat bagaimana kemudian sikap tegas Presiden soal itu.
Satu hal lagi kemudian yang juga menarik adalah.
Di pekan ini muncul kita dengar ada.
Vaksin Nusantara yang diinisiasi oleh.
Mantan Menkes Terawan.
Selama ini kita tahu yang kemudian dibuat oleh.
Pemerintah namanya vaksin merah putih begitu ya. Ini.
Ada yang mempertanyakan, tapi juga tidak sedikit.
Kalangan yang juga mengapresiasi.
Bagaimana kita melihat terkait dengan
Vaksin Nusantara ini, apakah ini
Menimbulkan juga kebingungan atau.
Memang satu hal yang perlu kita cermati bersama.
Usai jeda kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita sudah bahas tadi soal banjir di
Ibu kota, kemudian juga revisi Undang-Undang.
ITE yang juga tidak kalah menarik adalah.
Mbak Dewi Savitri, bagaimana kita melihat
Kemunculan vaksin Nusantara ini karena.

juga di sisi yang lain ada juga yang
Mengkritik, tapi juga di sisi yang lain ada juga.
Yang kemudian mengapresiasi ini. Apa yang
Kemudian bisa kita tarik benang merahnya.
Mbak Dewi Savitri dari
Keberadaan munculnya vaksin Nusantara ini.
Yang diinisiasi oleh Dr. Terawan.
Saya kira yang pertama bahwa kita di CNN Indonesia selalu.
Mendukung dan mengapresiasi ya.
Yang dilakukan terutama oleh
Mereka yang punya kemampuan lebih.
Dibandingkan kita dan tahu bagaimana.
Untuk keluar dari situasi.
Pandemi saat ini. Dan itu.
Sudah kita buktikan dengan membuat.
Berbagai macam highlight.
Menyorot berbagai prestasi yang
Sudah ditorehkan oleh.
Yang punya kemampuan-kemampuan seperti itu.
Kita puji, kita tempatkan pada
Posisi di mana hal-hal seperti inilah.
Yang patut kita apresiasi dan kita dukung.
Tapi pada saat yang sama kita punya.
Dua catatan yang sangat penting. Pertama,
Bahwa di tengah situasi pandemi.
Persoalan anggaran itu harus.
Ditempatkan pada posisi.
Yang pas karena.
Resources itu sangat terbatas.
Semua dialokasikan untuk.
Hal-hal yang benar-benar perlu saja.
Timbangan untuk menentukan efisiensi.
Itu menjadi sangat penting.
Nah, sekarang pertanyaannya, apakah
Tentang vaksin Nusantara.
Yang berbasis pada sel dendritik.
Benar-benar dianggap perlu.
Dan benar-benar efisien. Yang kita tahu.
Bahwa secara garis besar.
Riset ini berbasis pada
Riset-riset awal yang
Sering dipakai untuk.
Mencari temuan tentang.
Pengobatan penyakit kanker misalnya.
Penyakit degeneratif gitu ya.
Bagaimana caranya mengambil.
Sel dari tubuh.
Orang yang sakit kemudian dikeluarkan.
Disuntikkan lagi sehingga kemudian.
Muncul kekebalan dan kemampuan.
Untuk menolak penyakit.
Ini adalah riset.
Yang katakanlah sifatnya personalized gitu ya.
Satu orang untuk satu orang.
Metode semacam ini dipakai
Untuk sebuah pandemi.
Di mana yang terjadi adalah infeksi.
Pada satu komunitas yang sangat massal.
Apakah itu efisien?
Apakah cara-cara seperti ini cukup masuk akal?
Untuk diterapkan, terutama di negara.
Seperti Indonesia, di mana resources kita sangat
Terbatas.
Kita punya banyak keterbatasan untuk anggaran.
Penelitian, anggaran pengobatan.
Anggaran kesehatan, anggaran kesejahteraan sosial.
Ini yang belum pernah dijelaskan.
Yang kita tahu bahwa.
Sebagian dari setidaknya.
Sebagian dari pendanaan untuk penelitian.
Kementerian Kesehatan. Mungkin.
Ada pendanaan lain.
Mungkin dari negara, mungkin dari
Dari pihak swasta gitu. Itu.
Belum pernah dijelaskan.
Dan karena itu kita perlu dijelaskan.
Dan kalau kemudian memakai unsur pendanaan negara.
Maka menjadi sangat penting untuk diberi justifikasi.
Kenapa ini diterapkan saat ini?
Ketika kita sedang butuh-butuhnya.
Resources untuk di pool gitu.
Untuk dipusatkan pada.
Inovasi-inovasi lain yang lebih efisien.
Vaksin merah putih misalnya.
Yang tadi sudah disebut Reinhard.
Sampai titik ini vaksin merah putih itu.
Sampai di mana sih dia perlu disokong.
Dengan apa? Apakah pendanaan besar-besaran?
Diterima oleh AstraZeneca.
Bekerja sama dengan Oxford University.
Untuk kemudian menghasilkan.
Mereka mendapatkan bantuan pendanaan yang
Sangat besar dari pemerintah Inggris.
Atau vaksin Vietnam misalnya.
Yang sekarang sudah lolos uji clinical trial tahap 1.
Karena ada dukungan besar pemerintahnya juga.
Nah, isu yang kedua.
Di luar isu efisiensi adalah
Isu tentang metode standar.
Kita dengar bahwa mereka.
Menjalani clinical trial tahap 2.
Saintis yang mendengar ini dan.
Memberikan pandangan yang mengatakan, loh,
Tahu-tahu sudah masuk tahap 2.
Tahap-tahap sebelumnya, tahap-tahap.
Di laboratorium sebelum.
Masuk ke clinical trial.
Apakah sebelumnya sudah ada? Kita belum pernah dengar.
Kita harus ingat bahwa.
Dalam berbagai kasus terdahulu di Indonesia.
Penelitian tentang obat COVID ya.
Di Universitas Airlangga.
Misalnya yang bekerja sama dengan BIN.
Itu mentok di BP POM.
Karena pertanyaan yang sama.
Ini publikasinya mana? Sudah ada apa belum?
Penelitian itu sangat penting.
Kenapa? Ini urusannya manusia.
Jadi kita nggak bisa lompat-lompat gitu.
Ini sudah ada standarnya.
WHO menentukan standar itu.
Seluruh dunia mengikuti standar.
Itu kita harus mengikuti standar itu.
Jadi saya kira itu.
Isu-isu yang penting dipertimbangkan dalam.
Vaksin Nusantara ini, Renat.
Baik, Mbak Dewi dan juga Mas Elvan.
Kalau beberapa hari yang lalu saya wawancara.
Peneliti dari Vaksin Nusantara ini memang sudah mengatakan.
Ini sudah mau masuk ke.
Uji klinis tahap kedua.
Artinya yang pertama sudah lolos.
Dan juga sempat disinggung bahwa kalau soal transparansi.
Ada website yang bisa disilakan dicek.
Dan lain segala macamnya.
Tapi kecuali soal pendanaan.
Ini juga mungkin menjadi tanda tanya besar.
Yang tadi juga Mbak Dewi Savitri tegaskan.
Mas Elvan, ini apakah
Persoalan transparansi ya atau apa yang
Kemudian membuat vaksin Nusantara ini.
Akhirnya juga diperbincangkan.
Dan juga banyak dikritik oleh sebagian kalangan.
Bahkan mungkin dari orang-orang yang datang dari background.
Atau dari IDI saja misalnya?
Lebih baik terlambat daripada.
Sama sekali, ya kan.
Akhirnya kita ada beberapa.
Ada Kemenristek Dikti dengan vaksin merah putih.
Ada Dr. Terawan dengan Vaksin Nusantara.
Ya walaupun itu sudah terlambat.
Tapi paling nggak kita ada usaha untuk.
Dan itu seperti Mbak Dewi sampaikan.
Itu layak kita apresiasi.
Memang pertanyaannya kemudian adalah transparansinya.
Kenapa? Kalau sebenarnya kalau semuanya transparan.
Orang kritik juga kan terukur kritiknya.
Kalau sekarang kan udah penolakan tuh.
Vaksin Nusantara itu sudah penolakan.
Karena ini sifatnya personalized dan lain-lain.
Membahayakan dan lain membahayakan dan lain-lain.
Di satu sisi.
Mereka si kreator vaksin Nusantara ini.
Sangat yakin tingkat efektivitasnya.
Tinggi sudah lewat uji klinis.
Tahap pertama. Banyak klaim-klaim yang disampaikan ya. Kapan.
Kemudian dia mau masuk.
Tahap kedua sudah ada harganya sekitar
Ribu rupiah, katanya itu.
Juga efektif untuk para manula dan anak-anak.
Kemudian berlaku seumur hidup.
Itu banyak positifnya.
Cuman masalahnya apakah kita
Hanya perlu tahu positifnya doang.
Kan enggak. Ini kan kesehatan.
Menyangkut hidup orang banyak.
Jadi orang harus tahu efek sampingnya.
Ini tidak lagi investasi gitu.
Ini adalah menyangkut nyawa orang.
Jadi saya kira kreator vaksin Nusantara.
Layak kita apresiasi, tapi mereka juga harus membuka data.
Termasuk pendanaannya dari mana.
Risetnya gimana, mulainya seperti apa.
Kemudian rencana ke depannya seperti apa.
itu enggak apa apa kok di situ saja
Saja. Mungkin mereka ada ketakutan begini.
Kira ya. Karena mereka tidak dikelola oleh negara.
Pak Terawan sudah bukan Menkes lagi.
Mereka kemudian jalan sendiri.
Mungkin mereka khawatir kalau nanti terganggu.
Ada apa, ada apa segala macam.
Kan sudah bukan rahasia juga kan.
Kalau industri farmasi itu ada penemuan baru.
Pasti mereka yang sudah duluan kan akan dengan banyak cara lah.
Biar dia yang lebih baik gitu kan.
Tapi sebenarnya itu nggak usah khawatir.
Kalau dibuka secara langsung.
Kayak genus, saya contohkan ya.
Akhirnya kan Presiden Jokowi sendiri yang melegalkan genus itu.
Dipakai di stasiun-stasiun sebagai obat, sebagai.
Ya, itu sangat murah dibandingkan dengan.
Rapid antigen ataupun apa dengan.
Apalagi dengan swab PCR gitu.
Itu juga setelah dibuka presiden bisa melihat dan.
Dan bisa memutuskan.
Walaupun awalnya sama, terseok-seok juga gitu.
Mungkin kekhawatiran para pembuatnya itu begitu.
Di sektor itu gitu.
Ada kekhawatiran kalau ada yang mungkin menghalangi.
Jadi kalau memang dia itu valid.
Dan dia efektivitasnya tinggi.
Bisa.
Untuk seumur hidup.
Untuk orang tua dan anak-anak dan lain-lain dan lain-lain.
Maka buka, biarkan orang tahu gitu.
Efek sampingnya katanya sedikit ya.
Biar orang tahu, seperti ketika.
Pak Jokowi membuka diri divaksin.
Ya, Pak Wapres divaksin.
Dan orang-orang divaksin, maka bukalah seperti itu.
Sehingga ketika emang ini harus terbuka sih.
Kalau urusan vaksin ini, karena ini menyangkut.
Dan sekarang kita lihat.
Kan ini sudah mau masuk ke tahap kedua kan.
Ya udah buka lah. Kalau kemarin.
Belum membuka, oke, anggaplah kemarin.
Terlambatlah. Sekarang buka dari sekarang.
Kasih tahu bahwa Anda layak meneruskan.
Nusantara ini. Kalau orang tahu.
Datanya, apa sih kok ditutupin gitu.
Anggarannya mahal ya mahal pasti riset gitu.
Nah, ini justru harus menjawab pertanyaan publik.
Kalau Anda takut.
Nanti program ini diganggu.
Maka Anda juga harus menjawab, kenapa Anda menutupi program ini?
Nah, kalau ini kemudian dibuka kan.
Semua akan terbuka, jadi orang bisa tahu.
Dan orang akan punya alasan.
Kalau ngeritik dan orang akan punya alasan untuk mendukung.
Baik. Ya, gitu. Baik.
Mbak Dewi Savitri terakhir Mbak, artinya.
Perlukah kemudian Kemenkes atau mungkin
Dr. Terawan sendiri sebagai inisiator untuk
Menyampaikan kepada masyarakat vaksin.
Nusantara ini sebenarnya bagaimana soal transparansi.
Pendanaannya dan lain sebagainya karena.
Ini sudah jadi konsumsi publik.
jangan sampai kemudian juga kita jadi bingung karena vaksin ini
Juga kan berkaitan dengan hajat hidup orang banyak.
Tadi juga disampaikan oleh Mas Elvan. Bagaimana Mbak terakhir?
Harus dibedakan dua hal ya.
Pertama, bahwa vaksin.
Sebagai sebuah produk sains.
Gitu ya, untuk.
Obat-obatan, untuk terapi.
Untuk nyawa manusia.
Dia sudah punya metode.
Metode standarnya itu apa? Yaitu.
Lewat formulasi apakah komputer.
Apakah formulasi lain?
Data, literasi, dan seterusnya.
Membandingkan penemuan-penemuan sebelumnya.
Di dalam laboratorium, terus kemudian.
Diuji cobakan pada primata.
Kemudian dicobakan pada manusia dalam jumlah sangat terbatas.
Kemudian dalam jumlah puluhan.
Kemudian dalam jumlah ribuan.
Itu semua prosesnya.
Sudah baku untuk.
Dianggap memenuhi syarat.
Harus melewati proses itu.
Adanya upaya untuk
Mempublikasikan temuan dari
Tiap tahap itu. Jadi kalau
Ternyata hasilnya mendukung.
Dipublikasikan di jurnal A.
Tahap kedua, dipublikasikan di jurnal.
Dan seterusnya. Itu semua prosesnya.
Sudah baku. Kenapa ada proses
Semacam itu karena.
Penting sekali untuk.
Memberi peluang, memberi
Ruang pada ilmuwan yang lain.
Untuk turut melihat.
Dan membandingkan benar.
Nggak sih temuannya tim?
Indonesia, vaksin Nusantara ini benar.
Nggak sih sel dendritik itu memang punya
Punya efikasi untuk
Mengatasi apa yang mereka klaim.
Akan menjadi sangat efektif dan seterusnya itu.
Kalau tidak ada proses-proses ini.
Dilewati, maka dia menjadi
Tidak baku, dan ketika tidak baku,
Maka kemudian dia tidak bisa.
Dianggap memenuhi syarat.
Secara saintifik untuk.
Lahir sebagai sebuah obat.
Sebagai sebuah vaksin, sebagai sebuah terapi.
Ini proses yang
Dijaga ketat di seluruh dunia.
Di Indonesia disupervisi oleh
Badan POM. Dan
Kita tahu berkali-kali.
Ada yang mencoba melewati proses ini.
Gagal kalau tidak lewat.
Standar yang tadi itu.
Penelitiannya kita tahu di Indonesia.
Di UEA, di mana-mana.
Kenapa? Karena memang melewati proses-proses itu.
Jadi untuk lolos.
Sebagai obat, untuk lolos sebagai terapi.
Lolos untuk sebagai vaksin, prosesnya.
Tidak akan mudah. Tidak bisa.
Hanya didasarkan pada ini loh.
Websitenya, silahkan lihat ke sana.
Nggak bisa begitu karena tadi itu.
Ada proses cek dan rechecknya.
Jadi kalau memang.
Tim Vaksin Nusantara ingin
Menunjukkan bahwa yang kami lakukan benar.
Proses sudah diikuti, maka.
Saya akan mengikuti Mas Elvan.
Secara terbuka dan ikuti prosesnya.
Sehingga kemudian semua orang.
Bisa ikut terlibat dan
Mereka yang punya pengetahuan, para ilmuwan bisa.
Mengatakan bahwa oh ya ini legit gitu, ini sah.
Kita dukung gitu ya. Ini tidak ada masalah.
Kita lihat bagaimana kemudian respon.
Ke depan dari para peneliti atau mungkin.
Dari Dr. Terawan sendiri, mantan Menkes.
Yang menginisiasi vaksin Nusantara ini.
Apakah berani kemudian membuka apa yang sudah
Kita bahas sejak awal tadi.
Terkait dengan vaksin Nusantara. Terima kasih banyak.
Mas Elvan, Mbak Dewi Savitri, diskusi yang sangat menarik.
Mulai dari banjir di ibu kota.
Revisi Undang-Undang ITE sampai kemudian.
Masalah vaksin Nusantara pada malam hari ini.
Terima kasih Mbak Dewi Savitri.
Dan juga Mas Elvan sudah bergabung.
Dalam editorial view pada malam hari ini.